Dan apa sebenarnya yang bisa menyebabkan seseorang pejabat negara bisa ditolak masuk ke suatu negara?
Walaupun itu atas sebuah undangan resmi dari pemerintah negara tersebut.
Seperti yang baru saja dialami oleh Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Yang ditolak masuk ke Amerika Serikat oleh US Custom and Border Protection.
Langsung saja kita akan bertanya kepada Dino Patti Djalal.
Mantan Duta Besar Republik Indonesia untuk Amerika Serikat.
Selamat malam, Pak Duta Besar Dino.
Pak Dino, boleh dijelaskan perspektif Anda tentang apa yang baru saja terjadi?
Atau menimpa Panglima TNI ketika beliau ditolak masuk Amerika Serikat?
Yang pertama, bahwa tentu ini suatu kejadian yang embarrassing bagi Indonesia.
Dan jelas ada suatu kesalahan karena Panglima TNI datang.
rencana datang atas undangan pemerintah.
Amerika Serikat dan sudah ada visanya.
Jadi kalau ada suatu komplikasi.
Maka kita harus protes ya dan minta klarifikasi dari pemerintah Amerika.
Saya tahu bahwa sudah ada penjelasan dari pemerintah Amerika.
Bahwa ada masalah dan sudah dibereskan.
Dan sekarang Panglima sudah bisa ke Amerika kapan pun.
Dan kedutaan Embassy Amerika akan memfasilitasi proses tersebut.
Tapi sampai sekarang yang masih belum jelas adalah kenapa hal ini bisa terjadi.
Dan hal ini masih saya lihat belum dijelaskan.
Kenapa bisa ada komplikasi hingga Panglima tidak bisa melakukan perjalanan ke Amerika Serikat.
Jadi yang masih menjadi tanda tanya itu adalah kenapa.
Baik. Permintaan maaf tentu perlu disampaikan kepada Panglima kalau menurut saya.
Bukan kepada Menlu.
Karena ini kan bukan Menlu yang mengadakan perjalanan, tapi Panglima.
Bapak Duta Besar Dino.
Apakah dari analisa Anda, kira kira faktor faktor apa saja
Kalau tadi Anda mengatakan ini Jenderal Gatot sendiri sudah mempunyai visa.
Kemudian tidak ada alasan sebenarnya untuk menolak masuk Jenderal Gatot ke Amerika Serikat.
Dari pengalaman atau analisa atau perspektif Anda.
Apa saja faktor faktor kira kira yang kemudian memungkinkan?
Atau menyebabkan Amerika Serikat atau US Border and Custom and Border ini.
Kemudian menolak masuk Jenderal Gatot di saat saat terakhir ketika pesawat akan boarding ini?
Sebetulnya ini bukan pertama kali ya.
Jadi ada beberapa kasus di mana warga negara Indonesia yang syah.
Atau punya visa ya, tapi begitu masuk ada masalah gitu kan.
Dan sistem imigrasi Amerika juga tidak sempurna kan.
Pasti ada masalah karena terutama juga ada beberapa instansi yang ikut menangani masalah imigrasi.
Jadi salahnya di mana tentu saya tidak tahu. Ya.
Yang jelas saya tahu ini.
Pernah terjadi juga untuk warga negara Indonesia lain.
Jadi bukan orang biasa.
Jadi benar-benar menurut saya perlu perhatian yang khusus.
Dan perhatian khusus itu sudah ada.
Tapi kalau menurut saya tetap permintaan maafnya bukan kepada Menlu.
Tapi sebaiknya kepada Panglima dan secara terbuka tentu ya.
Dan perlu ada juga paling tidak penjelasan ini apa yang terjadi.
karena semua orang hanya bisa menambah nambah
Termasuk saya sendiri.
Apakah Anda menilai langkah Panglima dengan misalnya di saat saat terakhir kabarnya sudah mendapatkan green light.
Dari otoritas terkait, tapi Panglima tetap memilih untuk tidak pergi ke Amerika.
Anda lihat memang ini langkah yang sudah tepat untuk sebagai langkah protes misalnya?
Saya kira begitu.
Karena kita harus tahu Panglima itu adalah VIP, ya kan.
Dan beliau adalah tokoh nasional.
Jadi kalau ada masalah-masalah seperti ini.
Saya kira cukup mengganggu ya.
Dan apakah waktu itu Panglima menyatakan akan batal.
Karena walaupun masalahnya sudah selesai, tapi tetap saja kok masalah ini bisa ada gitu.
Ya, apalagi ini kan undangan resmi dari pemerintah Amerika Serikat.
Jadi keputusan untuk membatalkan itu tentunya adalah keputusan Panglima.
Dan bisa dipahami juga gitu.
Karena untuk seorang panglima berangkat ke Amerika itu bukan kayak saya berangkat.
itu bukan kayak saya berangkat ke amerika
itu bukan kayak saya berangkat ke amerika
beli pesawatnya ke amerika ada proses panjang
Kunjungan resmi.
Dan banyak melibatkan protokoler, pengaturan logistik dan lain sebagainya gitu.
Nah, pertanyaannya adalah kok masalah yang sangat simple dan fundamental.
Yaitu proses masuk ke Amerika itu kok bisa ada masalah, bisa ada komplikasi gitu, right?
Seharusnya ada privilege atau keistimewaan khusus nggak Pak Duta Besar Dino?
Untuk pejabat-pejabat negara yang kemudian diundang ke Amerika Serikat.
Untuk sebagai tamu dari pemerintah Amerika Serikat sendiri sebenarnya?
Jadi kalau acara resmi ya dan.
Ini kan acara resmi.
Dan yang diundang adalah tokoh nasional atau pejabat pemerintah tinggi.
Itu selalu ada aturan protokolernya.
Ada penyambutan khususnya lah.
Ada proses khususnya dan lain sebagainya.
Jadi bahwasanya ada komplikasi berarti imigrasi atau sistem imigrasi Amerika Serikat itu memang kecolongan.
Dan itu jelas lah dari.
Dari press release mereka juga kelihatan gitu.
Ada something yang wrong dan juga dari pernyataan Menlu juga dikatakan ada masalah internal.
Walaupun tidak disebutkan gitu.
Jadi paling tidak perlu dijelaskan.
Paling nggak ke Panglima.
Apa ini masalah internalnya.
Karena ini kan udah keburu embarrassing.
Udah keburu dipermalukan.
Langkah-langkah apa saja, Duta Besar Dino, yang Anda mungkin bisa sarankan atau Anda bisa lihat perlu dilakukan oleh Kementerian
Luar Negeri atau mungkin kedutaan besar Indonesia yang ada di Washington DC untuk bisa mengklarifikasi, membereskan masalah-masalah ini semua?
Kalau menurut saya jangan klarifikasi dulu.
Oke, protes dulu.
Seperti yang saya sampaikan.
Saya yakin kalau Amerika berada di pihak yang sama, mereka akan protes dulu dan sekaligus kemudian minta klarifikasi gitu.
Karena sudah terjadi.
Sudah masalah ini sudah timbul.
Dan sudah terjadi gitu.
Jadi kalau menurut saya kita.
Kan kita sahabat bisa juga berbeda pendapat dan bisa protes.
Mereka juga sering protes ke kita kan.
Jadi tidak ada masalahnya kita protes ke mereka.
Sampaikan ini kok bisa begini.
Dan sepanjang mereka meminta maaf setelah itu, kan setelah itu bisa oke gitu ya.
Klarifikasi aja dan kemudian apa namanya.
Setelah itu tidak ada apa-apa.
Mungkin perlu protes itu kalau menurut saya perlu tetap ada.
Pak Duta Besar Dino, selain perlu menuntut Amerika Serikat untuk mengklarifikasi dan juga kita harus protes ke mereka.
Selain menuntut klarifikasi dari pemerintah Amerika Serikat.
Apakah perlu ada langkah langkah diplomatik lain yang Anda rasa perlu untuk bisa kemudian menegaskan posisi kita gitu dalam kasus ini?
Kalau perasaan saya begini.
Perasaan saya yakin baik US Embassy ya.
Di Jakarta maupun pihak pengundang, yaitu mungkin Pentagon ya.
Saya nggak tahu siapa yang mengundang, tapi kemungkinan besar Pentagon.
Itu merasa ini ya bersalah atau merasa berat hati dengan masalah ini.
Karena ini kan mereka yang mengundang kok begini gitu.
Jadi ini pasti terjadi sesuatu yang mereka tidak perkirakan sebelumnya.
Jadi ada something yang di sistem ya.
Imigrasi mereka yang apa namanya.
Mungkin perlu diperbaiki.

Tidak perlu diperpanjang. Tidak perlu diperpanjang ya.
Tapi yang jelas we need to know kenapa ini terjadi.
Dan kita protes juga bukan suatu hal yang apa namanya kita sensitif.
Kok kita protes Amerika dalam hubungan diplomatik itu biasa.
Jadi secara diplomatik.
tidak benar tidak baik dan tidak menguntungkan kita
kita tentu harus berhati hati
Harus.
Mengenai hal itu.
Jadi secara diplomatik Anda melihat memang tidak ada sesuatu yang perlu dirisaukan ya.
Terkait dengan hubungan diplomatik antara Amerika Serikat dengan Indonesia.
Terkait dengan insiden ini ya Pak Dino ya.
Insiden ini disesalkan ya.
Tapi tidak perlu diperpanjang karena permintaan maaf telah disampaikan.
Dan tentunya saya berharap sekali lagi permintaan maafnya bukan ke Menlu.
Kan ini kan bukan Menlu yang traveling.
Permintaan maafnya seharusnya kepada Panglima gitu.
Dan kalau mereka sudah minta maaf.
Dan statusnya sudah dibereskan semuanya.
Dan mereka sudah perbaiki apa yang salah dalam sistem internal mereka.
Saya kira kita tidak perlu perpanjang lagi. Isu ini memang secara baik.
Isu ini memang secara diplomatik tadi Anda katakan memang bisa diselesaikan di antara kedua negara.
Tapi mungkin saja ini akan menjadi atau membuahkan gelombang protes sosial lagi di ke depannya nih Pak Duta Besar Dino.
Terkait ini kan masalah sensitif yang mungkin saja dikait kaitkan orang dengan harga diri bangsa.
Bagaimana kemudian pemerintah Indonesia tidak hanya menyelesaikan masalah diplomatik,
Tapi juga bisa mengatasi potensi potensi sosial dari insiden ini gitu, Pak Dino.
Ya, mungkin bisa aja ada itu ya.
Walaupun dalam dunia diplomasi ini kesalahan kesalahan seperti ini sering terjadi.
Dan apa namanya, dari kita juga bisa melakukan hal itu kepada orang tanpa kita mengetahuinya.
Jadi selama ini dikatakan honest mistake ya.
Honest mistake itu kesalahan yang tidak disengaja dan ada dalam sistem mereka.
Ya kita tentu harus lapang dada.
Tapi seperti saya katakan tadi, jangan lupa kirim nota protes ke Amerika.
Bahwa kok bisa begini gitu.
Saya yakin kalau ini terjadi pada Amerika, mereka akan juga kirim nota protes kepada kita gitu.
Karena ini kan ada yang dipermalukan dan sangat tidak baik itu bagi hubungan kedua negara gitu.
Selain yang terakhir sekali Pak Dino.
Selain permintaan maaf dari Amerika Serikat, apakah perlu ada semacam insentif atau mungkin pemberian sesuatu lain misalnya dari Amerika Serikat untuk bisa mengobati insiden ini atau menyelesaikan insiden ini gitu, Pak Dino?
Wah, itu tergantung pemerintah Amerika Serikat sendiri.
Tapi kalau orang sudah minta maaf, kita kan juga bangsa yang besar, ya kan.
Kalau orang sudah minta maaf, tidak peduli orang Amerika, orang Tiongkok, atau India.
Ya, kita terima.
Dan jangan lupa kita juga sering melakukan kesalahan seperti itu ya kepada bangsa lain.
Kalau kita minta maaf kan kita minta permintaan maaf itu diterima gitu ya.
Jadi saya kira kita juga tidak membutuhkan lebih jauh lagi dari pemerintah Amerika untuk melakukan.
Selain yang tadi saya bilang.
Kenapa ini bisa terjadi? Sampai sekarang penjelasan kenapa ini bisa terjadi.
Atau apa yang terjadi ini masih belum kelihatan.
Terima kasih sekali lagi Pak Dino Patijala atas perbincangannya dan perspektifnya terkait dengan insiden ini.
Mudah mudahan tidak ada lagi insiden insiden serupa yang terjadi ke depan.
Terima kasih sekali lagi Dino Patti Djalal, mantan Duta Besar Republik Indonesia untuk Amerika Serikat.